Sementara itu puluhan warga desa Sambirejo Timur, Kecamatan Percut Sei Tuan, Kabupaten Deli Serdang, Sumatera Utara.
Menolak rencana kedatangan jenazah terduga teroris AR.
Pada aksi yang berlangsung selama hampir 3 jam, Rabu siang, warga membentangkan kain putih.
Bernada penolakan terhadap rencana penguburan jenazah AR di desa itu.
Desa kita bukan menjadi desa sarang teroris, bukan desa sel-sel ISIS.
Dengan pengeras suara, lelaki ini lantang menolak rencana penguburan jenazah AR.
Di lingkungan Desa Sambirejo, Kecamatan Percut Sei Tuan, Deli Serdang, Sumatera Utara.
Mereka beralasan tidak ingin Desa Sambirejo tercemar dengan embel-embel sarang teroris.
AR adalah salah satu dari dua orang yang melakukan penyerangan di Mapolda Sumatera Utara.
Pada Minggu dini hari lalu.
Sejak sekitar pukul 9.30 Rabu pagi, setelah mendengar adanya rencana pemulangan jenazah.
Terduga teroris dari Rumah Sakit Bayangkara Polda Sumatera Utara.
Warga di lingkungan ini langsung berinisiatif menggelar aksi.
Satu spanduk kain putih berisi pesan penolakan mereka bentangkan.
Menutupi gang kecil menuju rumah keluarga AR.
Selain bentangan spanduk, warga juga menorehkan pesan penolakan mereka.
Dengan cat semprot di badan jalan.
Reaksi warga menolak keras teroris.
Di dusun saya, kan di Dusun 5 Dahlia ini, juga penolakan warga Dusun 5 ini ditanggapin oleh kepolisian.
Bahasanya jenazah tidak dikirim kemari, udah dikebumikan di tempat lain.
Kurang ini, bermasyarakat nggak ada, tertutup.
Kalau keluarganya yang lain gimana, Pak? Bapak masih menerima nggak warga sini?
Kalau keluarga yang lain, kami tidak menerima juga, kontrakan di sini udah habis.
Dia mau pindah dari dusun ini habis Lebaran ini.
Rumah kediaman keluarga AR berada di Gang Dahlia 33.
Pintu rumah ini tertutup, namun dua daun jendela di samping dan bagian depan rumah tampak terbuka.
Ada dua pasang sandal di depan rumah dan jemuran kain di samping kiri rumah.
Seorang tetangga menyebut sekitar pukul 9.30 pagi,
Ibu dan beberapa saudara AR keluar rumah.
Namun mereka tidak meninggalkan pesan kepada tetangga.
Ya memang di sini dia tinggal, cuman pulangnya itu perginya itu kan nggak tiap hari, nggak tahu.
Kalau sama tetangga gimana, Bu?
Si Ardinya, Bu?
Nggak ngerti lah ya, orang ibu pun baru di sini.
Tapi pernah bertegur sapa sama tetangga?
Ya sesekali aja, paling kalau saya pas ketepatan sama mamanya lagi ngomong, nanti kayak mana.
Yuk Mak, aku pergi, yuk Bu.
Paling sekedar gitu aja.
Kalau sama keluarga gimana Bu, sama ibunya, keluar tetangga di sini?
Ya paling entah ke Kedis itu ya nggak tahu lah kita ya kan.
Bu, rumah ini kosong sekarang?
Kapan terakhir Ibu nampak ada orang di situ?
Tadi orang tuh baru pergi.
Iya, orang tuanya sama mungkin Pak polisi juga yang bawa.
Belakangan diketahui jenazah AR dimakamkan tanpa nisan di pemakaman umum Jalan Kemiri, Simpang Limun.
Ayat Sudrajat, Medan.